Sementara itu Partai Demokrat memastikan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY.
Siap ditugasi mengisi kabinet Prabowo Gibran.
Kepala Badan Komunikasi Strategis Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra bilang AHY siap pada posisi apa pun.
Selain sebagai ketua umum, Herzaki menambahkan AHY juga merupakan salah satu kader terbaik Partai Demokrat.
Menurut Herzaki, hal itu dapat dilihat saat keputusan politik AHY di pemilu 2024 lalu.
Dan mampu bekerja cepat saat menjabat Menteri ATR BPN. Ke-8 Pak Prabowo Subianto memang sudah meminta kepada Mas AHY untuk